Mengawali kunjungan kerja Hari Raya Idul Fitrinya di Padang, Sumatera Barat,
Presiden Joko Widodo melaksanakan sholat Id di Masjid Nurul Iman, Kota Padang bersama masyarakat setempat.
Setelah mendarat pada Senin sore, Presiden langsung menuju Masjid Nurul Iman.
Untuk melakukan sholat tarawih bersama Hadi Mulyono, Menteri PUPR, Mensesnek Pratikno, dan Ketua DPD RI Irman Gusman.
Ini adalah kegiatan pertama Presiden di Padang, Sumatera Barat.
Dalam rangkaian kunjungan kerjanya di Hari Raya Idul Fitri.
Setelahnya Presiden rencananya akan membagikan sembako di beberapa titik di Kota Padang.